Amerika NBA mengucapkan terima kasih untuk bintang tim LA Lakers Kobe Bryant.
Selama berkarir di dunia basket. Dan saya lihat juga, Indra, di Instagram.
Banyak pesohor itu sudah upload foto-foto ketika mereka mengikuti farewellnya Kobe Bryant.
Ya, dan musim ini adalah musim terakhir Bryant sebagai pemain profesional di Liga Basket Amerika.
Welcome to the Kobe Show.
Too. Time to do some work. How?
Bryant yang didraft oleh Charlotte Hornets pada tahun 1990.
Bermain untuk Los Angeles Lakers selama 20 musim.
Bersama Lakers, Bryant memenangi 5 gelar juara NBA pada tahun 2000, 2001, 2003, 2009, dan 2000.
Dia juga menjadi Most Valuable Player NBA pada tahun 2000.
Tidak hanya NBA yang membuat salam perpisahan untuk Bryant.
Sebuah produk sepatu olahraga dunia.
Juga membuat iklan perpisahan untuk Kobe Bryant.
Iklan yang berjudul The Conductor ini.
Memperlihatkan para pendukung dari tim lawan.
Meneriakan kebencian terhadap Brian.
Namun pada akhirnya mereka justru berbalik menyanjung Kobe.
Dengan membentuk paduan suara sambil mengatakan.
Akan merindukan aksi Kobe di setiap pertandingan NBA.